Seorang pekerja di Kecamatan Kediri, Kabupaten Lombok Barat, terjepit puluhan lembar tumpukan.
Kaca saat sedang bertugas menurunkan kaca dari atas truk. Petugas dari Badan SAR Mataram
Dibantu warga berusaha menyelamatkan pria tersebut menggunakan berbagai cara.
Mulai dari mencongkel tumpukan kotak kaca dengan kayu dan bambu hingga memotong kerangka.
Kotak kaca untuk melepas himpitan di kaki korban. Ada dua orang yang tertimpa oleh material kaca.
Material kaca ini dipindahkan dari truk menuju ke toko di perumahan Griya Rumah Asri. Kemudian.
Satu orang sudah berhasil diselamatkan dan satu orang lagi yang diselamatkan oleh tim.
SAR gabungan berhasil dievakuasi pada pukul 13.59 WITA. Setelah berhasil dievakuasi,
Korban langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan pertolongan.